Sekira pukul 20.45 WIB, Benny Ali mendapat telepon dari Dedi Murti dan menyampaikan agar Benny Ali menghadap pimpinan.
Pada saat Benny Ali berangkat dari kantor divisi Propam Mabes Polri hendak menghadap pimpinan dan mau turun ke lantai 1 Biro Provos.
Di saat itulah bertemu Benny Ali dengan terdakwa Ferdi Sambo.
Dan Benny Ali menyatakan saya dipanggil pimpinan.
Kemudian dijawab terdakwa Ferdi Sambo, oh iya, jelaskan saja, nanti saya menghadap juga.
Kemudian saksi Hendra Kurniawan mendampingi Benny Ali bersama menghadap pimpinan.
Sepulangnya terdakwa Ferdi Sambo, saksi Hendra Kurniawan dan Benny Ali menghadap pimpinan.
Selanjutnya, pada pukul 22.00 WIB, saksi Hendra Kurniawan dan terdakwa Ferdy Sambo kembali ke ruangan pemeriksaan Biro Provos di lantai 3.
Dan langsung menemui Richard Eliezer Pudiang Lumiu.
untuk menyampaikan dan menyamakan berita

dan benny ali menyatakan saya dipanggil pimpinan

Skenario yang telah dibuat sebelumnya atas peristiwa penembakan yang terjadi pada diri korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Setelah itu, terdakwa Ferdi Sambo kembali memanggil saksi Hendra Kurniawan, Benny Ali, saksi Agus Nurpatria Adi Purnama, dan Harun.
Menyampaikan bahwa ini masalah harga diri.
Percuma punya jabatan dan pangkat bintang 2.
Kalau harkat dan martabat serta kehormatan keluarga hancur karena kelakuan Brigadir Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Saya sudah menghadap pimpinan dan menjelaskan pertanyaan pimpinan cuma satu.
Yakni, kamu nembak enggak Ambo?
Dan terdakwa Ferdi Sambo menjawab, siap tidak jenderal.
Kalau saya nembak kenapa harus di dalam rumah?
Pasti saya selesaikan di luar.
Kalau saya yang nembak, bisa pecah itu kepalanya.
Jebol karena senjata pegangan saya kaliber 45.
Mohon rekan-rekan untuk masalah ini diproses apa adanya.
Sesuai kejadian di TKP, keterangan saksi dan barang bukti yang diamankan.
Untuk kejadian di Magelang tidak usah dipertanyakan.
Berangkat dari kejadian Duren 3 saja.
Baiknya untuk penanganan tindak lanjutnya di Paminal saja.